Sudah bergabung bersama kami Direktur Eksekutif Institute for Development of Economics and Finance Indef,
Eni Srihartati. Selamat sore, Mbak Eni.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Kalau kita lihat dari amunisi yang dimiliki oleh BI ini cukup agresif gitu ya.
Kenaikan suku bunga acuan 100 basis point dalam kurun waktu bahkan sekitar tidak sampai 3 bulan gitu.
Kemudian juga ada relaksasi LTV untuk kepemilikan rumah.
Anda melihat apa yang ingin dicapai oleh Bank Indonesia dengan kebijakan baru ini?
Pasti kalau Bank Indonesia concernnya adalah stabilisasi karena itu tanggung jawab Bank Indonesia.
Jadi stabilisasi internal maupun eksternal itu di undang-undang memang itu yang menjadi tupoksi utama Bank Indonesia.
Jadi kalau kebijakan-kebijakan Bank Indonesia tentu akan fokus ke itu dan itu tidak salah, itu sudah on track gitu kan.
Cuma yang menjadi persoalan begini, Mas.
Mas, ini saya akan mengilustrasikan hal yang lebih sederhana supaya mudah dipahami.
Mas Punca pernah sakit gigi? Apalagi kalau giginya itu karena penyebabnya itu keropos di dalam.
Nah, mungkin dikasih Ponstan sejenak itu bisa hilang rasa nyerinya gitu, tapi nggak menyembuhkan.
Demikian juga kalau tipes karena terus demam, demamnya tinggi, hanya dikasih paracetamol juga nggak menyembuhkan.
Nah, itu yang ingin saya ilustrasikan bahwa.
Bi memang punya instrumen suku bunga acuan, intervensi ke pasar uang, termasuk juga bisa mengendalikan.
Bagaimana kemudahan kredit atau tidak dengan misalnya kebijakan kebijakan LTV.
Tapi sumber utama penyebabnya memang bukan di moneter.
Itu yang harus juga kita sadari mengapa ini suku bunga sudah dinaikkan 100 basis point gitu kan.
Terus juga BI kemarin juga sudah intervensi cukup besar loh untuk menguras cadangan devisa kita.
Kan kita cadangan devisa itu sudah lebih dari 131 miliar US dollar.
Sekarang mungkin tinggal di kisaran 120-an gitu kan.
Nah, itu sudah all out sebenarnya.
Termasuk juga sekarang tidak hanya LTV tapi juga ada GWM kemudahan untuk perbankan menyalurkan perkreditan.
Ada penurunan GWM dan sebagainya kan.
Nah, ini upaya-upaya memang yang dimiliki dari sisi instrumen moneter.
Nah, oleh karenanya sebenarnya.
Bukan ya, dalam kesempatan kan kita sering mengkritisi kebijakan suku bunga acuan.
Nah, tetap yang kita bukan tidak setuju BI dengan menggunakan instrumen suku bunga acuan.
Tetapi yang menjadi pertanyaan adalah kebijakan kebijakan yang harus sekarang kita ambil ini seberapa efektivitasnya.
Oke, berarti 100 poin ini tidak terlihat efektif menurut Anda.
Karena kalau kita lihat dari data nilai tukar rupiah pun juga ternyata.

Ya, jadi itu yang di antaranya.
Bukan satu-satunya alasan, tapi di antaranya.
Kalau kita lihat setelah Jumat kemarin BI langsung kan tidak hanya 25 basis point tapi langsung 50 basis point.
Memang Senin kemarin sempat ya turun dari tadinya penutupan minggu di Jumat itu masih 14.300-an gitu.
Kemarin sempat sampai turun di
100 sekian gitu kan.
Tapi sekarang udah 14 14 lagi gitu kan.
Nah, artinya berarti ini respon dari melalui instrumen Bank Indonesia ini memang belum cukup.
Jadi bukan tidak berdampak, tidak, tapi belum cukup.
Nah, kecukupannya apa?
Tadi Bu Sri Mulyani sudah menyinggung misalnya bagaimana kita akan bersama-sama memperbaiki neraca perdagangan.
Nah, tetapi yang terjadi.
Karena ini menjelang Ramadan dan Idul Fitri, kemarin kan pemerintah ingin benar-benar harga itu stabil.
Dicapai dengan cara apa?
Impornya luar biasa gitu kan.
Nah, tekanan impor itu kan yang akhirnya menekan rupiah kita.
Tekanan tidak hanya terjadi di rupiah, sebenarnya kalau kita lihat datanya Mbak ini juga ke pasar saham kita gitu kan.
Nah, ini memang bejana berhubungan.
Jadi apalagi sekarang rupiah ini kan tidak hanya sebagai alat pembayaran.
Tapi juga sekarang banyak memposisikan sebagai komoditas untuk instrumen investasi.
Jadi sekarang misalnya ketika ada, kan kalau namanya yang punya duit itu yang penting bagaimana duitnya ini beranak pinak berkembang kan gitu.
Bagaimana returnnya semakin besar gitu ya, semakin baik.
Alternatif yang lebih menarik pasti itu yang diambil.
Demikian juga sekarang ketika memang ini kan salah satu problemnya memang sistem devisa kita yang memang bebas kan.
Ini pilihannya memang nggak banyak kita sekarang.
Ketika misalnya saya punya uang ditaruh di pasar saham ataupun juga di surat utang dan ini mudah diperjualbelikan, tidak ada rigiditas, hampir tidak ada rigiditas sama sekali.
Maka ketika saya melihat ada potensi pelemahan rupiah.
Nah, karena tadi indikator-indikator bagaimana supply and demand di pasar kan.
Maka ini kan dengan mudah misalnya saya punya dolar, saya jual, gitu kan.
Saya jual dan saya tukar ke dolar gitu kan.
Maka dengan sedemikian nilai tukar rupiah kita akan terus melemah.
Karena permintaannya meningkat.
Nah, begitu melemah dia tuh tunggu sampai titik mana nanti ini dia sudah mendapatkan profit taking atau mendapatkan gain.
oke kita lihat dulu
Baru dia lepas.
Mbak, ini datanya dari pasar saham, kita masih membicarakan tentang efek dari kenaikan suku bunga acuan ke indeks harga.
Dijual ya.
Gabungan gitu ya.
Jual banyak sekali dari 6 bulan terakhir kita lihat paling tidak dari 1 Februari trennya terus menurun.
Dan pada perdagangan kemarin bahkan menyentuh level terendah sejak Juni 2017, hampir setahun gitu ya.
Di level 5.600-an dan ini trennya dalam 6 bulan terakhir.
Kita lihat lagi pasca Bank Indonesia untuk setelah menaikkan suku bunga acuan cukup agresif gitu ya.
Langsung 100 basis point sejak rapat bulan Mei hingga bulan Juni terakhir.
Tren dari pergerakan IHSG sejak bulan April tahun 2018 hingga ke perdagangan pada akhir perdagangan kemarin.
Kita lihat ini adalah masih yang sama, ini terlihat dari data 1 April ini dia terlihat.
Mbak Eni, karena tren dari potensi kenaikan suku bunga The Fed juga sudah dimulai di rapat bulan Maret.
Sehingga ada potensi dari kenaikan suku bunga acuan yang membuat para pelaku pasar nampaknya sudah sesuai dengan ekspektasi gitu ya.
akhirnya bi juga menaikkan suku bunga acuan ini dan cukup agresif

Cukup agresif.
Antara grafik tren ini dengan tren fluktuasi nilai tukar.
Itu akan inland. Ada.
Ada korelasi yang cukup signifikan.
Artinya ini faktor-faktor yang menyebabkan fluktuasi nilai tukar kita itu salah satu faktornya memang ini.
Spekulasi dan perpindahan move on ini.
Jadi orang dari obligasi, dari pasar saham ini.
jadi orang dari obligasi dari pasar saham ini perdagangannya masuk disini

Jadi kalau problemnya salah satu itu.
Jadi memang ini kan yang selalu menjadi reasoning atau alasan Bank Indonesia bahwa dana-dana portofolio kita yang masuk dari luar ini kan cukup besar.
Di dalam.
Struktur current account kita.
itu hampir sekitar mungkin dua ratus an miliar us dollar

Nah, sementara ekspor kita kan di bawah.

Artinya kita akan mati-matian untuk memasukkan.

nah cuman soalannya ketika kita menahan supaya ini tidak keluar dan melalui suku bunga itu juga menggarami lautan
Dan supaya ini tidak keluar melalui suku bunga.

Bunga acuan dinaikkan pun juga rupiah tidak kembali seperti yang diharapkan menguat terhadap dolar Amerika.
terus apa yang harus dilakukan
Melihat triggernya, melihat sumber penyebabnya, itu kan bagaimana kita meminimalkan terjadinya mobilitas devisa ini in out seenaknya.
Artinya itu butuh kebijakan manajemen devisa.
Bukan kontrol devisa, tapi manajemen devisa.
Nah, manajemen devisa ini kemarin selalu dipahami bahwa loh, kita ini kasih gula-gula saja belum tentu masuk.
Kalau kita atur-atur, mana ada yang mau masuk.
Nah, ini yang harus ya, harus benar-benar didiskusikan.
Jadi tidak sederhana itu juga gitu buktinya.
Kita lihat trennya ya, tren selama satu tahun terakhir.
Bagaimana investor di portofolio itu in dan out, masuk keluar itu penyebabnya apa saja.
Nah, ini kan nanti bisa diramu menjadi alternatif alternatif obat gitu.
Yang untuk bisa memanage.
Oke, kalau misalnya langkah ini tidak tepat, menurut Anda apa yang harus dilakukan?
Sudah 100 poin, apakah dengan adanya kenaikan potensi kenaikan the Fed Fund Rate lagi di tahun ini katanya sampai 3 kali gitu.
menurut saya begini
Dilakukan oleh paling tidak Bank Indonesia secara moneter?
Kalau FFR itu sudah pasti akan kemungkinan naik itu cukup besar.
Karena memang direncanakan kan 3-4 kali selama sampai dengan akhir 2000.
Nah, sekarang kita lihat.
Dari penyebab penyebab utamanya tadi yang juga dibutuhkan bantuan lagi itu dari sisi apa?
Nah, jadi kalau dari sisi moneter saya pikir sudah cukup lah.
Oke, sudah cukup kenaikan suku bunga acuan ini ya?
Ya, sementara ini ditahan dulu.
Nah, sekarang perkuat dari sisi tadi.
Bagaimana kita mengendalikan impor.
Dan ini harus jadikan momentum misalnya untuk substitusi impor dan sebagainya.
Memang ini tidak mudah.
Tetapi ini kan ada.
Program-program ya dari pemerintah yang cukup banyak gitu kan.
Untuk misalnya mengoptimalkan dana dana desa, mengoptimalkan untuk meng-create pekerjaan dan sebagainya.
Konsumsi lagi ujung-ujungnya pertumbuhan ekonomi gitu ya.
Nah, karena apa?
Karena apa pun ya, ini kalau kita berbicara kembali lagi ke sektor moneter.
Apa pun yang namanya obat itu, kalau overdosis Mas Punce itu pasti kontraproduktif.
Oke, cukup berarti ya kenaikan suku bunga acuan Bank Indonesia 100 basis point ini.
Sudah naik mau tidak mau Mbak Eni, dan juga tentunya akan menaikkan kredit di mana-mana gitu ya.
Belum lagi kita lihat target pemerintah untuk single digit credit juga nampaknya sudah tinggal angan-angan.
Karena dengan kenaikan 100 basis point ini juga tentunya akan menaikkan suku bunga kredit di segala lini gitu ya.
Anda melihat dampak ini terhadap nantinya ke penyaluran kredit, kemudian juga ujung-ujungnya ke konsumsi masyarakat juga.
Akhirnya akan seperti apa?
Ya, jadi memang kalau dampak langsung ke peningkatan suku bunga mungkin tidak langsung ya.
Tetapi dengan tadi diimbangi memang ada selain pengetatan Bank Indonesia dari sisi moneter juga pelonggaran, misalnya LTV dan sebagainya.
Termasuk untuk terutama yang properti.
Nah, pengalaman yang telah lalu gitu, ketika ada pelonggaran di properti ini justru menjadi nanti instrumen investasi yang sangat menjadi diminati oleh masyarakat.
Oke, walaupun BI kuat mengatakan bahwa ini hanya rumah pertama gitu LTV yang dibebaskan dari patokan.
maka mengapa maka kita tidak patokkan ltv nya itu
Sekarang persoalannya kita harus menyadari kondisi data kependudukan kita yang masih carut marut gitu kan.
Nah, itu di lapangan tentu tidak sederhana dan selama ini itu yang terjadi gitu kan.
Ternyata untuk investasi dan untuk dijual lagi gitu mbak ya.
Kalau ini satu sisi memang bisa menarik.

Jadi kalau ada yang banyak membeli properti dan sebagainya itu kan aliran.

Perputaran dana yang masuk dan itu akan mendorong konsumsi, iya. Nah, tetapi bagaimana
Dampaknya justru terhadap investasi. Ketika investasi semakin tadi high cost-nya meningkat.
Sementara pilihan yang mudah ini ada, maka sebagai saya misalnya sebagai investor pemilik dana, pasti.
Ya kita yang low risk, high return. Itu sudah pasti gitu. Hukum ekonomi gitu ya. itu kan Crowding out lagi gitu kan. Berkali-kali.
Crowding out. Jadi makanya ini kan yang benar-benar kita harus kalkulasi betul itu adalah bagaimana.
Target kita menjaga stand akselerasi pertumbuhan ini ekonomi itu jalan. Bahwa akan terjadi misalnya.
Shock jangka pendek itu pasti. Setiap ini kan cuman yang harus mungkin yang kita.
Harapkan betul adalah ketika kita meminum obat gitu kan, obat itu jangan cuman.
Apa namanya sesaat gitu loh. Sesaat gitu ya, efeknya ya. Jadi kalau memang itu pahit, nggak apa-apa, pahit sekalian, tetapi benar-benar. Apa yang
Paling pahit yang menurut Anda yang paling pas saat ini? Menyembuhkan gitu kan. Apa yang paling pas yang menyembuhkan?
Lah untuk perekonomian kita secara umum. Sebenarnya mudah dikatakan, tetapi selama ini sulit.
Untuk dilakukan, yaitu apa? Yaitu bagaimana memperkuat sumber pertumbuhan domestik kita.
Yaitu pertumbuhan, bagaimana menjaga stand ke konsumsi rumah tangga, dan ini berasal dari apa?
Pemulihan kinerja sektor real kita. Nah, karena apa? Kita negara yang basisnya ada sumber daya.
Sebenarnya gitu kan. Nah, jadi ini kan terlihat peluang itu di depan mata kita. Seperti misalnya.
Bagaimana kita memberdayakan dari komoditas-komoditas yang kita miliki ini langsung kita.
Challenge untuk memberikan nilai tambah. Nah, itu kan langsung menciptakan lapangan kerja gitu. Dan seolah
ini yang selama ini
Pada saat mau mengambil kredit mengembangkan usaha.
Ternyata sudah naik lagi.
Ya sebenarnya sih kalau kredit masih alasan kesekian ya.
Kalau kredit itu.
Sebenarnya masih tolerable.
Toh selama ini sebelum ada.
Kebijakan-kebijakan ini kan kredit misalnya.
Di Indonesia memang double digit.
Tapi bagaimana kemudahan.
Berusaha terus akses pasar.
Jadi ketika akses pasar ini.
Nah, ini yang menyulitkan.
Perkembangan dari sektor real kita.
Hadapan apalagi sekarang.
Ancaman dari penetrasi impornya.
Luar biasa. Sehingga ini yang semakin
Menyempitkan ruang sektor real kita.
Jadi intinya stop dulu gitu ya.
Kenaikan suku bunga acuan dan fokus ke sektor real.
Itu yang saya yakini.
Untung paling tidak sesuai lah target pertumbuhan ekonomi tahun ini ya. Betul. Oke, baik.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Sama-sama, terima kasih.